Seiring perkembangan zaman, pembuatan gula aren secara tradisional mulai jarang dilakukan.
Namun di Desa Sidetapa, Banjar Buleleng, Bali, pembuat gula aren secara tradisional masih dilakukan sebagian warga untuk tetap menjaga warisan nenek moyang.
Di usianya yang mulai senja, Inegah Narda, 65 tahun, warga desa Sidetape, Banjar Buleleng,
Masih setia menekuni pekerjaan memanjat pohon aren untuk mengambil air pohon aren atau air nira yang menjadi bahan baku pembuatan gula aren.
Setiap pagi dan sore, Ganarda memukul batang pohon aren agar dapat menghasilkan air nira yang banyak dan manis.
Sedikitnya 10 pohon aren dimiliki Negah Narda.
Dalam proses pembuatan gula aren, Megah Narda dibantu sang istri, Made Suci.
Sangat sederhana. Air nira dimasak kurang lebih 5 jam di atas wajan dengan menggunakan tungku kayu bakar.
Sambil terus diaduk hingga mengental sempurna.
Gula aren kemudian dicetak ke dalam batok kelapa.
Ganarda merupakan generasi kelima yang masih melakoni pembuatan gula aren secara tradisional.
Kegiatan ini sudah dilakukannya sejak berusia muda bersama istri dan anak-anaknya.
Baginya, selain sebagai sumber penghasilan.
Keluarga membuat gula aren sekaligus untuk melestarikan warisan leluhur.
Ini karena pekerjaan lain tidak bisa mengambil gitu.
Coba kerja ini saja diambilkan menjadi gula aren ini.
Neganarda dan Made Suci menjual gula aren hanya kepada warga sekitar.
Yang telah memesan sebelumnya atau ke pasar sekitar desa seharga Rp27.000 per kilogram. Tenaga
Dan bahan baku yang mulai berkurang mengakibatkan produksi gula aren tradisional.
Di Desa Sidetapa ini sangat terbatas.
Gula aren saat ini susah, Bu.
Karena untuk gula aren yang ada di Sitapun ini cuma di sini ada.
Di tempat lain juga sudah nggak ada.
Dulu sih ada banyak, tapi karena mungkin perkembangan zaman ya.
Jadi yang bertahan cuma ini saja. Dari
Dari turun temurun di sini aja kita belinya seperti itu.
Gula aren asal Desa Sidetapa Banjar Buleleng.
Dikenal khas dengan rasanya yang gurih dan sangat renyah.
Selain dipakai untuk membuat penganan,
Warga setempat juga menghidangkan gula aren sebagai campuran minum kopi.